Ketua SI Muhammad Iriawan meresmikan peluncuran jersey tandang timnas sepak bola Indonesia.
Menampilkan corak khas Indonesia, jersey tandang timnas sepak bola Indonesia kali ini masih didominasi oleh warna putih dan hijau.
Berbeda dengan jersey terdahulu, kali ini PSSI memilih produsen aparel lokal Mills sebagai penyedia jersey resmi timnas sepak bola Indonesia.
Hal ini bukan tanpa alasan, sebab PSSI ingin menunjukkan bahwa jersey buatan dalam negeri kualitasnya tidak kalah dengan merek-merek ternama dunia lainnya.
Jersey buatan lokal ini akan menjadi jersey yang akan digunakan timnas di ajang Piala Dunia U20.
Sementara di akhir tahun ini Timnas U16 akan tampil di Piala Asia U16 di Bahrain, Timnas U19 di Piala AFC di Uzbekistan, Pasti ada koneksi perempuan, ya, ada mungkin ya. Pokoknya itu
Sementara timnas senior menjalani partai lanjutan Pra Piala Dunia 2022 dan Piala AFF.
Di bulan April lalu,
PSSI dan Mills telah terlebih dahulu meluncurkan jersey kandang untuk timnas Indonesia yang didominasi warna merah.
Untuk jersey tandang, filosofi dan desain khusus dipilih untuk menggambarkan kondisi Indonesia sebagai negara kepulauan.
Pada kesempatan yang sama, Iwan Bule juga menerangkan timnas senior maupun timnas U19 baru akan menjalani latihan pada 1 Agustus mendatang.
Hal ini dilakukan atas permintaan pelatih Shin Tae-yong yang ingin memastikan seluruh pemain dan ofisial dalam kondisi sehat dan bebas COVID-19.
Sinteyong meminta seluruh pemain dan ofisial menjalani swab test kedua sebelum latihan dimulai.
Sebelumnya seluruh pemain dan ofisial timnas juga sudah melakukan swab test pada tanggal 24 Juli lalu.
Di mana seluruh pemain dan ofisial dinyatakan negatif COVID-19.
Shin Tae-yong meminta mereka diisolasi dulu. Kemudian ada hasil swab kedua yang harus keluar kira-kira 3-4 hari ke depan.
Kita kan latihan ini harus betul-betul pelatih yang menentukan.
Itu permintaan dari Shin Tae-yong sehingga kita akan memulai pelatihan tanggal 1 nanti.
Bagi timnas senior, TC ini sebagai persiapan menghadapi tiga pertandingan lanjutan kualifikasi Piala Dunia 2022.
Sementara Timnas U19 akan mengikuti ajang Piala AFC U19 2020 Oktober mendatang di Uzbekistan.
Erlangga Wisnuaji, Randy Putrama, Jakarta.